Berbeda dari biasanya, sebanyak 153 orang pejabat baru lingkup Pemkot Jambi.
Rabu mengikuti pelantikan bukan di suatu gedung, namun di kuburan TPU Pusara Agung di kawasan Jalan Lingkar Barat.
Para pejabat tingkat eselon 2, 3, dan 4 atau jenjang jabatan kepala dinas, camat, dan kepala bidang.
Atau bagian maupun lurah dilantik di makam yang merupakan kuburan khusus COVID-19.
Selain tempatnya yang memang sunyi dari keramaian, suasana pengambilan sumpah jabatan pun terasa lebih khidmat.
Karena nisan kuburan turut menyaksikan pelantikan.
Syarif Fasha, Wali Kota Jambi menyatakan pelantikan sengaja di kuburan yang berjumlah sekitar 90 jenazah COVID-19.
Bukan untuk mencari sensasi, namun ini lebih mengingatkan pejabat baru.
Kalau COVID ada di antara sekitar kita dan korban jiwa terus bertambah.
Karenanya, pejabat mesti menjadi duta atau contoh bagi bawahan.
maupun masyarakat yang berada di dalam kuburan
Untuk disiplin menerapkan protokol kesehatan.
Mengantisipasi terpapar maupun menekan jumlah penderita COVID-19.
Selain itu, para pejabat mesti pula ingat amanah dalam jabatannya tidak untuk korupsi.
Karena kuburan bakal menantinya.
Ada 90-an masyarakat saudara-saudara kita.
Umat Muslim yang meninggal karena COVID dimakamkan di sini.
Dan sengaja kami memilih lokasi ini bukan untuk hal-hal yang bagaimana.
Tetapi kami ingin mengingatkan kepada kita semua.
Kepada para pejabat dan khususnya masyarakat Kota Jambi.
COVID ini ada di antara kita.
Maka untuk itu kita harus waspada dan harus menjalankan protokol kesehatan.
Jadi jangan sampai beranggapan bahwa oh COVID tidak ada. Kalau kena kami mengajak.